jangan lupa like share dan subscribe ya

Raksasanya datang. Ini lagi anak-anak.

Dia bisa berenang.
Wah.
Mana timun beduk? Nah, ini dia orangnya.
Ya udah. Gawat nih.
Nyerah aja ya.
Jangan, jangan.
Kita jebak aja raksasa itu.
Tapi Mbok ngumpet aja di sini. Ya bahaya, Mbok. Ya, di sini aja.
Nggak usah ikut. Iya, Ya, tapi kalian hati-hati ya.
Mang, kok dia
Begitu kita samperin dia.
Ngapain, Kak? Iya, Kak. Kita tolong dia aja ya.
Ini sih, Mah. Tolong.

Bala bantuan, Mam. Ayo, Mam. Ayo, kita naik, Mam. Ayo, Mam.
Kita lagi dan gak
Ya mau digimanain lagi, Pi? Dia.
Kan udah menolong kita.
Iya, kami promise.
Mam, Papi lapar, Mam.
Sama. Tapi.
Kita kan udah janji sama warga kampung di sini.
Kalau kita nggak makan manusia lagi, Mam.
Kita jadi raksasa vegetarian deh, Mam.
Ya udah deh, Pi, gak apa-apa.
Kan kita bisa jadi raksasa yang kurus.
Ke sini ada apa ya?
Kita dan warga sekampung mau ngasih makanan.
Untuk Om Raksasa dan Tante Raksasa. Iya.
Mam, kita mau dikasih makanan.
Akhirnya gue makan.
Kita akhirnya makan juga, Mam.
Om Raksasa dan Tante Raksasa.
Mam, makanannya banyak.
Papi duluan ya, Mam ya.
Papi lapar.
Jangan dihabisin dong, Pi.
Mami juga mau.
Makan yang banyak, Om, biar kenyang.